Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Kemendikbud memastikan pertengahan Juli nanti dimulainya tahun ajaran baru 2020.
Dimulainya tahun ajaran baru sesuai dengan kalender pendidikan bukan berarti kegiatan belajar secara tatap muka diberlakukan.
Hal ini disampaikan Kepala Biro Kerjasama dan Humas Kemendikbud Evi Mulyani.
Dalam dialog bersama gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 pada Selasa pagi.
Evi menegaskan pelaksanaan tahun ajaran baru di masa normal baru dilakukan dengan tidak ada kegiatan belajar mengajar tatap muka di sekolah.
Kegiatan belajar masih secara jarak jauh, yakni mengandalkan teknologi, televisi, radio, dan berbagai macam modul.
Untuk mendukung kegiatan belajar dengan sistem daring, Mendikbud Nadiem Makarim mengeluarkan Permendikbud Nomor 19 Tahun 2020.
Yang berisikan selama masa penetapan kedaruratan kesehatan masyarakat COVID-19.
Sekolah dapat menggunakan dana bantuan operasional sekolah atau BOS untuk pembiayaan daya dan jasa.
Misalnya pembelian pulsa, paket dana atau layanan pendidikan daring bagi guru dan siswa.
Ketentuan ini berlaku mulai April 2020 sampai dengan dicabutnya penetapan status kedaruratan oleh pemerintah pusat.
Bahwa moda pembelajaran akan sangat tergantung pada perkembangan kondisi.
Mode pembelajaran pertama yang utama sebagian besar sekolah.
Akan melanjutkan pembelajaran jarak jauh seperti yang sudah dilakukan 3 bulan terakhir ini.
Kemudian terkait pembelajaran jauh ini, sebagaimana kita ketahui bersama bahwa kita sudah mempunyai berbagai alternatif tentunya.
Melalui internet, jadi yang berbasis internet, memerlukan akses internet.
Kemudian juga melalui stasiun televisi, melalui radio.
Dan sebenarnya juga banyak tersedia modul yang dapat digunakan.
Dipelajari mandiri tentunya memerlukan kerjasama.
Atau kolaborasi yang sangat baik antara guru dan orang tua.